Kemacetan akibat libur panjang memperingati Hari Maulid Nabi terjadi di sejumlah daerah di Jawa Timur.
Di Malang, ratusan kendaraan antri hingga 5 km menuju tempat wisata Jatim Park.
Di Pasuruan, ratusan kendaraan juga antri berjam-jam saat memasuki Simpang 4 Taman Dayu.
Seperti inilah kemacetan panjang di sekitar kawasan wisata Jatim Park pada Minggu siang.
Para wisatawan yang hendak berkunjung ke tempat wisata terbesar di Jawa Timur itu pun harus rela mengalami kemacetan panjang.
Kemacetan kali ini disebabkan karena banyaknya kendaraan besar seperti bus dan minibus yang membawa wisatawan untuk berkunjung ke wisata buatan ini.
Kecilnya jalan raya menuju tempat wisata juga menjadikan kendaraan roda 4 hampir tidak bergerak.
Di libur panjang kali ini, kepadatan arus kendaraan baik yang menuju Kota Batu.
Maupun yang keluar setiap jamnya.
Mencapai 1.000 kendaraan.
Baik roda 2 maupun roda 4.
Kepadatan juga terjadi di Simpang 4 Taman Dayu, Pandaan, Pasuruan.
Volume kendaraan meningkat sejak pagi hingga sore hari.
Kepadatan kendaraan tersebut terjadi sejak 2 hari terakhir.
Rata-rata kendaraan didominasi kendaraan pribadi dan bus pariwisata dengan tujuan Malang.
Sedangkan arus kendaraan dari arah Malang menuju Surabaya juga cukup tinggi.
namun di kota batu
Tidak sampai terjadi kemacetan.
Beda dengan arus lalu lintas yang keluar dari tol Gempol Pandaan.
Terjadi penumpukan mulai dari gerbang tol Pandaan hingga ke persimpangan.
Diperkirakan arus balik akan terjadi pada Senin sore.
Mengingat pada hari Selasa warga sudah beraktivitas kembali.